Loh, Mbak, kok ngelap-ngelap meja?
Gak bikin sarapan?
Gak ada sarapan gitu?
Saya tumben banget nih pagi-pagi lapar.
Kok diem sih saya tanya?
Kopi atau teh?
Kan baik, Mas.
Mungkin aja kamu bisa mengingat sesuatu.
Masa gak mungkin nolak aku nih kalau aku udah minta kayak gini.
Yang dipikirin cuma makan aja.
Kakak tungguin adik di sini ya.
Terus mau ambil makanannya dulu.
Tunggu bentar ya.
Pinternya lagi nemenin adiknya makan ya?
Senang sekali makan ini ya.
saya ngambil makanan yang lain dulu ya pak
Malam ini kita tidur berempat.
Kan kemarin pas mama di rumah sakit.
Kan kita tidurnya bertiga.
Waktu papa nggak ada.
Aku, mama.
Sama adek tidurnya bertiga.
Dan sekarang pas papa udah pulang dan mama udah sembuh.
Jadi kita tidurnya berempat deh.
Iya kan, Ma?
Lalu kita tidurnya berempat.
Yaudah, kita makan dulu yuk. Yuk.
Ini tahunya udah ada juga ya.
Ayo kakak duduk dulu, Kak.
Nah, sekarang kita tinggal tunggu.

Saya di belakang, Bu.
Permisi dulu ya, Bu.
Lo gak ngomong sama Aldebaran buat gue jadi BM Maharatu.
Mendingan lo angkat kaki aja deh dari sini.
Jangan marah-marah dong, Sienna.
Gue aja belum ketemu sama Al.
Mau lewat chat ya nggak sopan dong.
Gue pengen nanya deh.
Lo kemarin jadi ke dokter?
Kenapa enggak sih?
Eh, tapi kayaknya lo gak sakit deh.
Ini tuh ciri-ciri orang.
Orang hamil tau gak?
Apa jangan-jangan iya ya?
Lo tuh keterlaluan ya, Sa?
Jadi jaga omongan lo.
Kenapa marah banget sih tuh orang?
Sebenarnya gue tuh sakit apa sih?
Kok sampai kayak gini banget?
Mendingan gue cek deh.
Gue kan selalu nyatet tanggal datang bulan gue.
Gue gak boleh terpengaruh sama omongannya Elsa.
Biasanya bertiga sama Elsa.
Aku gak tahu dia di mana.
Semoga di mana pun kamu berada, Sa.
Kamu tetap sehat.
Makan yang cukup.
Papa merasa ada yang kurang.

Gak ada kamu di sini, Nak.
Itu kok makanannya tadi aku lihat nggak dihabisin.
Lagi.
Gimana?
Gimana gak mikirin sih.
Al.
Aku tadi kepikiran ya, Pak.
Papa.
aku tadi kepikiran ya pa
Temannya Elsa waktu mereka masih sama-sama jadi model.
Ya, yang tinggal di Aussie, habis itu pacaran sama sepupunya Al.
Mungkin nggak ya?
Elsa itu tinggal di rumahnya Sienna, Pa.
Apa kita cari tahu?
Kamu ada nomor teleponnya?
Terus cari taunya gimana?
Takutnya penting. Yeah, go ahead.
sebentar ya ma
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu ada nomor teleponnya Sienna nggak?
Loudspeaker sebentar ya.
Biar mama bisa dengar juga.
Emangnya ada apa, Pak?
Sienna kan temennya Elsa.
Papa sama mama berpikir.
Ya mungkin aja.
Aku ada sih nomornya.
Ya sayang, makasih ya.
Ya, ya mungkin aja.
Iya, teman modelnya.
Elsa pasti tahu dong.
Nanti dia bertingkah nggak?
Iya juga sih, mama.
Pokoknya gini, mama sama papa gak usah khawatir.
gak usah mikirin
Terlalu banyak mikirin Elsa.
Elsa juga udah besar.
Aku bakal nyuruh Pak Randy juga untuk mencari informasi ya.
Elsa itu banyak akalnya, Pak.
Papa juga tahu kan.
Dan aku yakin kok.
Dia bisa jaga diri dan.
Dan dia bisa menyesuaikan di mana pun dia berada.
Ya, memang Elsa ini kuat kok.
Yaudah, makasih ya sayang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, mama sama papa mikir.
Kalau Elsa itu lagi ada di rumah Sienna.
Dia kan satu.
Sama-sama punya pekerjaan yang sama.
Itu model kan.
Ternyata Elsa sama Sienna deket ya.
Ini dinner teraneh dalam hidup aku.
Ya berdua sih.
Tapi hampir gak pernah ada suara.
Tapi suasana masih terasa sunyi dan sepi.
Kayak lagi makan sendiri aja.
Sebenarnya banyak yang pengen saya ungkapin ke Bella.
Tapi nggak tahu kenapa.
Kamu udah selesai kan makannya, Di?
Aku udah beres kok.
Yaudah, aku rasa.
Mungkin lebih baik sekarang.
Karena dari tadi juga.
Seems nggak ada yang bisa diomongin juga kan?
Iya juga sih ya.
Udah malam juga gak enak.
Nanti kamu pulang kemalaman.
Ya ampun, Di.
Kamu juga malah.
Suruh aku langsung pulang lagi.
Emang kamu gak ada inisiatif apa untuk ngomong apa gitu?
Minta bilnya ya?
Makin ke sini aku makin.
Semoga dengan.
Tapi Randy kan butuh waktu.
Aduh, aduh, aduh.
Nempel banget sama bapaknya.
Tidurin Askara.
Terus di sini ya, jangan ke mana-mana.
Papa di sini aja.
Gak usah pindah ke kamar sebelah, Pa.
Bukan aku yang minta loh.
Papa tidur di sini ya.
Papa, Mama, Dada Askara, dan aku juga tidur.
Berarti ini tinggal tambah komponen.
Kenapa sih tadi harus ada Elsa?
Coba kalau dia nggak ada berarti.
Omongan soal pitching itu pasti berhasil.
Kamu kenapa sih marah-marah begitu?
No, kan mama udah pernah bilang ke kamu.
Bisa aja orang yang kamu benci, kamu keselin itu jadi jalan keluar buat masalah-masalah kamu.
Udahlah, kamu jangan komplain lah sama saya.
Ma, tadi tuh aku hampir ngomong soal pitching dengan Jessica.

masih aja di situ

nggak tau nggak ada angin kenapa tiba tiba datang elsa padahal udah disindir sama jessica masih aja di situ akhirnya kan omongan picing jadi pusing
Aja di situ. Akhirnya kan omongan pitching jadi.

Udahlah, kamu harus maklum dong sama dia.
Ya, menurut mama sih kamu jangan merasa paling benar, paling baik.
Ya biarpun kamu memang anak yang baik, no.
Kamu harus lebih fleksibel lah hadapin masalah ini ya.
Ya mama tahu.
Makanya mungkin aja orang yang paling kamu benci sekarang ini nanti jadi penolong kamu, kan?
Belum tentu juga kan Jessica ngajak kamu kerja sama, no.
Mama sih ngerasa kalau ini pasti idenya dari Elsa.
Ya kalau bicara mungkin ya ada kemungkinan.
Dan anak-anak tidur pasti kamu pergi. Ya Allah, Mas. Ternyata proses adaptasi kamu masih belum selesai.
Kamu karena itu memang bukan salah kamu. Aku paham bukan cuma aku dan anak serta mama yang.
Menderita ketika kamu di luar sana, tapi kamu pun tersiksa sampai amnesia itu menimpa kamu. Dan.
Gak ada yang ngerawat kamu di sana. Aku hanya bisa berdoa. Semoga secepatnya kau bisa sembuh dan bisa.
Menerima aku lagi di kehidupan kamu. Padahal aku juga sempat bertanya sama psikolog yang dulu merawat kamu.
Terima kasih banyak ya, Dok. Sama-sama, Pak.
Jadi gini dok, ini kan udah ketiga kalinya Mas Al untuk.
Datang ke sini.
Progresnya gimana ya? So far so good. Tapi tolong ingatkan untuk pasien amnesia untuk selalu.
Dijaga. Karena mereka sebenarnya tidak bisa untuk dibiarkan untuk melakukan hal-hal yang berbahaya.
Jadi tolong untuk keluarga menjaganya ya. Dan semoga apa yang kita lakukan dengan terapi-terapi.
Okupasi, lambat laun.
Pasien akan pulih kembali. Tapi kenapa suami saya?
Masih belum mau untuk satu ranjang sama saya ya? Selama ini pasien belum pernah.
Menceritakan hal itu pada saya. Dan selama ini, kalau dilihat dari cara
Bicaranya, saya bisa melihat kepedulian dan perasaannya yang besar untuk istri dan anak-anaknya.
Alhamdulillah. Bagus kalau kayak gitu, dok.
Tapi masih menjadi pertanyaan buat saya aja kenapa dia masih belum mau untuk sekamar sama saya.
Mohon dimengerti, beberapa ada kenangan yang sempat terlintas.
Dia tahu istrinya begitu kagum, simpati dan sayang sekali.
Tapi sayangnya saat sekarang ingatannya belum pulih.
Makanya dia mempunyai perasaan yang selalu merasa bersalah menjadi laki-laki yang seperti memanfaatkan situasi.
Bisa jadi ini membuat dia untuk mempertahankan jarak.
Jadi tolong, tolong bantu dia untuk bisa mendapatkan lagi kenangan.
Atau ya semacam belajar untuk mencintai sepenuhnya di awal lagi.
Kamu yang harus sabar, Din.
Pilihan membantu ingatannya pulih atau membantu menumbuhkan perasaan cinta lagi.
Tapi yakin, pada akhirnya semua akan indah.
Padahal di kamar bukan cuma ada kamu, tapi ada anak-anak juga.
Seperti kemarin waktu di Pinisi, saya berharap perasaan yang saya hadapi ini bisa hilang, Din.
Tapi ternyata ada sesuatu yang ternyata masih berat buat saya untuk bisa berdua sama kamu.
Ada perasaan bersalah yang sangat besar yang saya simpan, Din.
Saya harap kamu bisa mengerti, Andin.
Awɔ.
Kamu di sini?
Why you here?
Kenapa? Cerita sama mama.
I thought, Mama pikir kamu akan ada sama Andin dan anak-anak di kamar sana.
Kok di sini?
Ada yang mengganggu pikiran kamu?
Enggak, masih ngerasa belum siap aja.
Saya tahu ini pasti membuat Andin sedih.
Belum siap.
Saya nggak mau memanfaatkan hal-hal seperti ini lah.
Masih banyak rasa bersalah yang saya tanggung.
Ya butuh ruang.
Supaya lebih siap.
Mama ngerti sekali.
Terus kemarin waktu kamu cruising berdua sama Andin, apakah kamu juga merasa
Masih merasakan itu kecanggungan.
Pisah kamar.
Nah, itu yang saya bilang tadi.
Saya nggak mau memanfaatkan momen.
Sedangkan saya tahu.
Lama meninggalkan kalian, meninggalkan Andin.
Ya, berat juga buat saya untuk memahami ini semua sebenarnya kan.
Kita semua di sini sabar kok.
Dan walaupun mungkin.
Merasa sedih atau bertanya-tanya kenapa kamu memilih untuk pisah kamar, menghindari dia.
Tapi deep down inside pasti mama yakin dia mengerti sekali dan bersabar dengan keadaan kamu.
Mama ingin dan juga semuanya di sini, Mama, Andin, anak-anak juga ingin kamu kembali ingatannya.
So please, kamu jaga diri kamu, jaga kesehatan kamu.
Selama ini kan kamu selalu disibukkan dengan hal-hal yang.
Ya kayak kemarin menolong Elsa.
Mama tahu, Mama ngerti.
Itu sudah nature kamu.
Tidak pernah bisa menolak untuk menolong orang lain, apalagi keluarga.
Supaya kamu cepat sembuh.
Kamu terapi.
Rajin datang terus kayak mama zaman dulu.
Waktu mama ini kan kamu sendiri yang bilang ke mama.
Mama harus sering terapi supaya bisa lebih tenang, bisa kembali lagi kesehatan mama.
Sama, ini ke kamu juga kayak gini mama sekarang ya.
Saya juga pengennya cepet kok, Ma.
Mudah-mudahan Andin mau ngerti ya.
Karena saya pun juga sabar untuk menjalani ini kan.
Punya rasa gak enak, punya rasa bersalah kalau ngeliat Andin.
Itu yang membuat.
Saya kasih sedikit jarak.
Kalau kamu merasa nggak enak atau apa pun, just let her know.
Kasih tahu dia bahwa kamu butuh waktu untuk sendiri, untuk mengabsorb semuanya, untuk membiasakan diri.
Pasti dia juga akan ngerti kok.
Jangan kalau misalnya kamu tidak merasa enak, kamu menghindar tanpa berkata apa-apa.
Terus itu mungkin yang membuat Andin jadi kayak berasa gimana gimana.
Kamu istirahat, kamu butuh istirahat.
Udah, jangan terlalu banyak mikir.
Mama juga istirahat ya.
Kamu di sini.
Hei, kamu dengar apa?
Sayang, Mama cuma bisa minta kamu untuk sabar, ya.
Kan kamu tahu kondisi Al sedang begini.
Ya, Mama tahu. Mama juga terima kasih sama kamu.
Kamu sudah berusaha yang terbaik.
Walaupun mama tahu di dalam hati kamu tuh ada kecewa juga.
Ada penuh dengan pertanyaan, kenapa begini, kenapa begitu.
Karena aku tahu cuma sabar doang yang bisa aku lakuin.
Kita sama-sama, ya. Kita support each other.
Tapi jangan sampai itu mengganggu pikiran kamu dan hati kamu.
Oke? Kamu harus ikhlasin juga.
Ya Allah.
This is so
Hmm.
Fauzi. Saya harus cari keluarganya.
Apa sih? Ya ampun Sienna, apa-apaan sih? Orang lagi tidur kok diginiin. Lo tuh udah 2 hari ya, Sa.
Nginep di rumah gue. Tidur gratis, makan gratis, minum gratis. Terus progresnya mana? Aduh ya ampun.
Sienna, tapi gue lagi tidur, kenapa harus dicipratin kayak gini coba? Kalau sampai hari ini lo nggak
Ada progresnya, lo silahkan cabut dari sini. Lo tuh gak ngerti-ngerti apa gimana sih? Al itu.
Nggak bisa diburu-buru, Sienna. Harus tenang. Nggak bisa, nggak bisa. Yang ada lo keenakan tinggal di
Sini tau nggak? Pokoknya kalau hari ini lo nggak ada kabar, gue udah capek nampung orang curang kayak lo.
Oh ya, mulai hari ini tolong ya, lo jangan minta bikinin sarapan atau makanan apa pun sama Mbak.
Rumah gue itu bukan hotel, nggak ada makanan gratis di sini. Kalau lo di hotel, lo pasti bayar kan?
Apa sih? Iya Pak, saya sudah cari tahu tentang keberadaan Mbak Elsa dan memang benar Pak.
Mbak Elsa sekarang sedang ada di tempat Mbak Sienna. Tadi juga.

Nomornya Sienna sama Andin, cuman ditahan sama Andin.
Takutnya kalau Papa Surya tanya ke Sienna.
Elsa ngerasa diperhatiin lagi, nanti buat masalah lagi.
Makanya Andin minta saya buat.
Minta tolong sama kamu buat cariin infonya.
Pak Surya dan Bu Sarah.
Lebih tenang lagi, Pak, karena kan sekarang udah jelas.
Kita udah tahu Mbak Elsa di mana sekarang.
Ren, orang kita yang ada di.
Lapas yang bareng sama Ricky.
Udah ada info apa?
Udah saling ngobrol belum mereka?
Itu dia, Pak.
Sejauh ini Ricky belum membuka diri, Pak.
Tapi orang yang kita suruh.
Sedang mengusahakannya, Pak.
Tolong dimantau terus ya.
Satu lagi nih Ren, tolong kamu cari.
Tahu alamat rumah.
Orang yang terdampar.
Bareng sama saya di pulau ya.
Saya harus ketemu sama keluarganya.
Saya harus menyampaikan sebuah pesan.
Ya, baik, Pak.
Baik, makasih ya, Ren.
Waalaikumsalam, Pak. Selamat siang.
Omongan mama semalam.
Yang soal kemungkinan-kemungkinan itu, Pak.
Yang tadi malam mama bilang.
Kalau orang yang kamu benci.
Atau orang yang kamu.
Gak sangka itu jadi penolong kamu.
Kalau kita bicara kemungkinan kan pasti.
Ada persentasenya, Ma.
Bisa jadi benar, bisa jadi tidak kan.
Ya, tapi kemungkinannya kan besar, no.
Ya mungkin karena.
Hubungan aku sama Elsa gak baik.
Karena aku nggak pernah.
Harus minta bantuan dari Elsa segala.
Mungkin dengan aku tidak terlalu menganggap Elsa.
Justru membuat aku jadi.
Tidak bisa melihat peluang.
Kemungkinan-kemungkinan itu, Ma.
Ya siapa tahu ternyata.
Kemungkinan yang akan terjadi.
Bisa dengan bantuan Elsa.
Nah, itu mama seneng.
Kamu berpikiran kayak gitu, Noh.
Ya, kalau kamu udah nyadarin hal itu.
Mama sih seneng banget ya.
Aku coba untuk bicara dengan Elsa.
Bener ya, No.
Kalau kamu mau usahain.
Ya, kalau bisa sih, No.
Karena biar gimana pun.
Elsa itu kan bisa bantu kamu.
Supaya Jessica nanti mau kerja sama sama kamu.
Minta sih ke kamu.
Tolong deh kamu.
Ya, sedikit fleksibel.
Kamu harus lebih menghargai Elsa lah.
Ya, kita nggak boleh merasa.
Kita lebih hebat, lebih tahu semuanya.
Ya, ada saatnya.
Mungkin harus membutuhkan dia juga.
Karena jalan dari Allah tuh bisa dari mana aja, Noh.
Bisa jadi ini kan?
Udah semangat dong saya.
Kamu mau hubungi dia kan?
Kamu coba deh.
Mumpung kamu belum berubah pikiran loh.
Nanti berubah lagi.
Waduh, udah siap.
Nih.
Hari ini kan.
Ada acara Parents Day.
Ada peta seni dan juga.
Acara masak-masak sama teman.
Pokoknya banyak deh.
Seru banget nih.
Nanti mama sama papa ke sana ya.
Tapi kita berangkat sekolahnya duluan.
Ya, kok jadi ngambek?
Jadi begini mukanya.
Ya karena Rena kan harus mempersiapkan.
Semuanya, Rena jadi pohonnya.
Terus pokoknya nyiapin semuanya deh gitu.
Pak.
Anterin sekolah aja yuk.
Naik motor lagi mau nggak?
Mir, tolong siapin jaket-jaketnya terus sama helmnya ya.
Ya, siap.

bisa gak aja ya
supaya gak bisa ada kedekatan sama aku
Aja ya, supaya nggak bisa deket-deketan sama aku.
Saya sebenarnya pengen dengar juga alasan dari Al.
Dia akan diam aja.
Tolong disiapin, Mir.
Hobi naik motor ya? Saya ambil jaketnya dulu ya. Ya.
ada yang sekarang
Askara. Nanti.
Aku mau pentas loh. Iya, katanya.
Iya, nonton pentas.
Kakak ya? Hmm? Iya udah.
Kok ngelap-ngelap meja?
Gak ada sarapan gitu?
Aku.
Kok diem sih saya tanya?
Kopi atau teh gitu nggak ada?
Anu Mbak, kata Mbak.
Apa-apa buat Mbak Elsa.
Nggak tahu, Mbak.
Toh kan dia majikan saya.
Gitu cara mainnya.
Ya udah kalau gitu saya.
Saya berangkat kerja ya.
Kira gue akan biarin lo.
Gue tahu.
Tau kok cuma ngulur waktu kan.
Mati.
Pasti buat Sienna.
Gue bawa aja kali ya.
Lumayan kan buat makan di perjalanan dan hemat.
Baca.
Paling nanti kalau ditanyain.
gue mau ke rumah shena

gue mau ke rumah shena
gue mau ke rumah shena
Bekal dari aku diambil sama Elsa.
Minimal aku udah tahu sekarang kamu di mana.
Papa.
Putri kecil papa hidup susah.
Untung sekarang aku tahu.
Kamu di rumah Sienna.
Ingat ya, Mbak.
Jangan kasih Elsa makanan atau minuman.
Atau sampai dia buka-buka kulkas.
Pokoknya jangan kasih dia apa pun.
Sampai dia bisa tepatin janji dia sama aku.